Raut wajah gembira terpancar dari pasangan suami istri asal Sumenep, Madura, Somidi, 51 tahun, dan Suudiah, 44 tahun.
Dengan penuh kesabaran dan usaha yang tak pernah berhenti selama 21 tahun pernikahan.
Pasutri yang menikah pada tahun 1999 ini akhirnya memiliki anak pertama melalui program bayi tabung.
Bayi perempuan yang diberi nama Aisyah Nazia Al-Mahiroh lahir pada 1 Desember lalu di sebuah rumah sakit di Surabaya melalui proses operasi sesar.
Selama 21 tahun penantian, pasangan suami istri ini sudah berkali-kali ke dokter kandungan untuk konsultasi dan memeriksakan kondisi kesuburan.
Namun tak kunjung mendapatkan momongan.
Kegigihan Somidi yang berprofesi sebagai penjual keripik ini berlanjut saat ia merogoh kocek.
Sejumlah 70 juta rupiah untuk melakukan program bayi tabung di Surabaya.
Masa perjuangan itu memang tergantung keinginan. Kalau
Keinginan kuat, perjuangan pasti dijalani. Berat apa pun dijalani. Masalah biaya itu nggak terhitung, masalah itu nggak mungkin apa ya, nggak menyurutkan saya. Berapapun saya jalani, saya jalani. Yang penting saya berusaha untuk mendapatkan uang dengan halal. Ya, sangat bahagia sekali. Nazar saya cuma kalau saya dikasih keturunan, nanti kalau acara akikohnya saya untuk mendatangkan.
Program bayi tabung yang mereka lakukan dimulai Februari 2019 lalu.
Satu tahun kemudian, dua embrio ditanam ke dalam rahim Suudiah bulan April 2020 hingga akhirnya berhasil.
Tadi kita tanam dua embrio dan kebetulan nempel satu. 2019.

Kemudian tanamnya di April 2020.
1 tahun 2 bulan.
1 tahun 2 bulan.
Kini putri pertama pasutri asal Sumenep ini telah berumur 11 hari.
Dari kisah perjuangan Pasutri ini menjadi inspirasi.
Dengan doa dan usaha yang gigih, tidak ada sesuatu yang tidak mungkin.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.